Proses persidangan enam terdakwa obstruction of justice di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan digelar dalam dua sesi.
Sesi pertama pada pukul 10 pagi untuk tiga orang terdakwa.
Yaitu Hendra Kurniawan, Arif Rahman Arifin, dan Agus Nurpatria.
Sidang kedua yang diagendakan pukul 2 siang menyidangkan Cuk Putranto, Irfan Widianto, dan Baiquni Wibowo.
Usai mendengar isi surat dakwaan oleh tim jaksa penuntut umum,
Melalui kuasa hukumnya, terdakwa Brigjen Hendra Kurniawan mengaku tidak mengajukan eksepsi atau nota keberatan.
Tim kuasa hukum Hendra menilai isi surat dakwaan yang dibacakan oleh JPU selama 1 jam di ruang sidang.
Dinilai telah memenuhi syarat formil dan material hukum dakwaan.
Rencananya, sidang bagi terdakwa Hendra Kurniawan akan dilanjutkan pada Kamis 27 Oktober mendatang.
Dengan agenda pemeriksaan saksi-saksi.
Sebelumnya, kuasa hukum Brigjen Pol Hendra Kurniawan, Henry.
Yosodiningrat mengaku kliennya mengeluarkan uang pribadi sebesar 300 juta rupiah.
Untuk menyewa pesawat jet saat menuju Jambi bertemu keluarga almarhum Brigadir Yosua.
Keputusan menyewa pesawat jet merupakan inisiatif dari Hendra Kurniawan.
Namun keberangkatan atas perintah atasannya yakni Ferdy Sambo.
Hendra mengaku uang pribadinya akan diganti oleh Ferdy Sambo.
Namun hingga kasus terungkap ke publik, hal tersebut tidak terwujud.
Katakan dia nyewa perusahaan yang profesional.
Dan dia bayar.
Dari mana uangnya itu?
Dia waktu berapa hari sebelumnya dia pernah narik cash.
Berapa ratus juta untuk karena dia menyelenggarakan turnamen mancing di Pluit.
Sebagaimana waktu ditelepon dia sedang ada di Pluit.
Nah, sampai sekarang uang saya itu belum diganti katanya, uang pribadi kalian.
Henry menambahkan penyewaan pesawat jet oleh Hendra tidak berkaitan dengan isu konsorsium judi online.
Karena kliennya memiliki bukti pembayaran atas sewa transportasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.